Apa yang kamu ucapin itu benar?
Untung aja itu orang gak ngapa-ngapain aku.
Aku tadi malah takut loh, sayang.
Ya kalau memang benar kejadiannya seperti itu.
Kenapa gak ngabarin aku?
Ya, kebetulan aja dia minta uangnya nggak terlalu besar.
Dan pas banget aku megang uang segitu.
Ya kenapa nggak aku handle aja sendiri daripada ngerepotin kamu kan?
Yaudah, lain kali hati-hati.
Satpam itu telepon Andin.
Dapat nomor Andin dari siapa?
Ada apa kamu telepon istri saya?
Loh, emangnya kenapa, Pak?
Kalau tugas saya belum kelar.
Saya mau kumpul besok.
Ya tugas kuliah lah, Pak.
Jadi Sodikin ini nama mahasiswanya Andin.

kamu kenapa sih

Bilang aja cemburu, Mas.
Kamu cemburu sama siswaku.
Apalagi mahasiswa aku di sana kan ganteng-ganteng.
Gak usah GR.
Siapa yang cemburu?
Kamu cemburu, Mas?
Yalah, masa gak cemburu sih?
Apalagi di sana kan muda-muda.
Jauh, Mas, sama kamu.
Aku gak nyangka deh, Mas.
Hari-hari seperti ini bisa terulang lagi.
Ternyata tempat ternyaman aku.
Memang bersama kamu, Mas.
Gue bisa was-was sampai segitunya.
Semoga urusan ini bisa cepat selesai.
Gue gak bisa begini terus.
Kamu dari mana?
Sama orang yang dulu ngambil berkasnya Andin.
Dari aku dan Rafael?
Ini pasti Rafael yang lapor ke Nino.
Gue ketahuan lagi.
Gak usah bohong, Elsa.
Rafael ngeliat sendiri.
Kalau kamu ada di Taman Flamingo.
Orang yang kamu ketemu itu.
Pernah mengambil berkasnya Andin.
Di depan kantor pengacara.
Sekarang jawab dengan jujur.
Apa yang kamu sembunyikan?
Sayang. Kamu dari
Mana?
dan buat mereka
Si Rafael yang lapor ke Nino.
Gue ketahuan lagi.
Gak usah bohong, Elsa.
Rafael ngeliat sendiri kalau kamu ada di Taman Flamingo.
Orang yang kamu ketemu itu pernah mengambil berkasnya Andin di depan kantor pengacara.
Sekarang jawab dengan jujur.
Apa yang kamu sembunyikan?
Sembunyiin apa, sayang? Gak ada yang disembunyiin.
Jelas-jelas Rafael ngeliat kamu ada di taman situ, ketemu dengan orang itu.
Aku baru inget. Jadi gini sayang, tadi itu aku nggak sengaja nabrak orang.
Dan jadi semuanya bermasalah.
Dia minta uang, akhirnya ya aku mau bayar dia aja.
mungkin itu kali ya
Yang dilihat sama Kak Rafael.
Dan aku juga nggak tahu deh.
Apa ternyata orang itu yang ngambil berkas perkara?
Mbak Andin.
Apa yang kamu ucapin itu benar?
Untung aja itu orang gak ngapa-ngapain aku.
Aku tadi malah takut loh, sayang.
Ya kalau memang benar kejadiannya seperti itu, kenapa nggak ngabarin aku?
Ya, kebetulan aja dia minta uangnya nggak terlalu besar dan pas banget aku megang uang segitu.
Ya kenapa nggak aku handle aja sendiri daripada ngerepotin kamu kan?
Yaudah, lain kali hati-hati. Aku mau berangkat kerja.
Kak Rafael bikin masalah aja.
Gue mesti hati-hati nih sama dia.
Kondisi Pak Surya saat ini sudah semakin membaik.
Jadi mulai pagi ini sudah bisa pindah ke ruang rawat inap biasa.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu, saya permisi dulu, Pak Surya.
Udah bisa pindah.
Cepet sehat ya, Pak.
Mari Pak, saya bantu pindahnya ke kursi roda.
Kita pindah ya.
kau mau kemana
Hari ini Andin ada jadwal ngajar.
Tadi dijemput sama Al.
Katanya mau dianterin.
Semoga hubungan mereka makin membaik ya, Ma.
Mama juga tadi udah lega banget ya.
Hari ini kamu udah bisa pindah ke kamar biasa.
Jujur dari semalam.
Aku tuh khawatir sekali sama kamu, Pa.
Ini kan yang kedua kali kamu kena serangan jantung.
Nah, itulah hidup, Ma.
Kita nggak pernah tahu kapan akhirnya.
Makanya kita harus bersyukur.
Dan menjalani hidup sebaik-baiknya.
Jadi kalau kita sudah saatnya dipanggil.
Kita sudah siap.
Kita tahu bahwa hidup kita berguna buat orang lain.
Bukan membawa masalah.
Jangan sampai kita menjadi musibah buat orang lain.
Andai papa tahu.
Apa yang sudah aku lakukan dulu untuk melindungi Elsa?
Aku selalu dikejar rasa bersalah.
Karena dulu pernah mengorbankan Andin.